Kecamatan Bogor Barat, Kota Bogor, Jawa Barat, Rabu sore ramai didatangi warga dan kerabat.
Penyergapan serta penangkapan sebuah truk yang mengangkut 200 lebih ekor anjing.
Yang itu secara konstitusional memang bisa dilakukan oleh DPR dan ini juga dijamin oleh undang-undang.
Baik itu melalui Bulog atau Food ID.
Ditemukan telah meninggal dunia.
Ketika kita rapat dengan Kemenkumham, banyak sekali gagasan, baik dari mitra maupun dari sesama rekan ataupun juga dari masyarakat.
Ia menemukan sebuah kamar di sebuah rumah berbagi.
Jangan ragu, jangan segan, segera menghubungi di nomor
Kita punya budaya yang sangat kaya dan kita bisa ambil keuntungan dari situ gitu.
Play equipment. If you've got a toddler area, you don't want to be
Negara-negara yang net importir minyak gitu ya.
Untuk wilayah terparah berada di Cipameungpeuk, Tegalsari, dan Babakan Bukit.
Karena kasus di angka 10%, ya ini tentu akan membahayakan bagi anak kita.
Batinnya terkoneksi dengan para pemilih.
Ini saya kira krisis kepercayaan.